Rencana demonstrasi hari kedua para buruh di Jawa Timur pada Jumat 26 November batal.
Buruh masih melakukan negosiasi ulang tentang mekanisme pengupahan setelah keluarnya keputusan Mahkamah Konstitusi.
Yang meminta pemerintah memperbaiki Undang-Undang Cipta Kerja.
Negosiasi ini diperlukan karena buruh menilai berdasarkan keputusan MK yang dikeluarkan pada Kamis 25 November.
Pembahasan pengupahan dikembalikan ke wali kota atau bupati sebelum diusulkan ke gubernur.
Sementara Asosiasi Pengusaha Indonesia atau APindo dan pemerintah Provinsi Jawa Timur menilai.
Upah minimum Provinsi Jatim yang hanya naik 1,2% atau senilai Rp1.891.500 tetap berlaku karena diputuskan sebelum keputusan MK keluar.
Menurut juru bicara Aliansi Buruh Jatim, Nurudin Hidayat, negosiasi terus dilakukan hingga beberapa hari ke depan.
Pada Senin 29 November, buruh akan kembali menggelar aksi.
Jelang penetapan keputusan Dewan Pengupahan Jawa Timur. Dari kami, dari pihak Serikat Pekerja, menginginkan rekomendasi.
Bupati wali kota seluruh Jawa Timur ini dikembalikan untuk dilakukan pembahasan ulang tanpa menggunakan formula yang ada dalam PP 36. Ya kaitannya dengan adanya putusan MK, karena putusan MK tersebut kan dalam amar putusannya nomor 7 itu mengatakan
Pemerintah itu dilarang membuat aturan turunan terkait Undang-Undang Cipta Kerja yang bersifat strategis. Nah, soal pengupahan ini kan masuk dalam
pemerintah jawa timur mengundang keputusan pmbk